Indonesia Fashion Week 2016 berakhir kemarin. Pada ajang ini puluhan perancang busana dan ratusan UKM memamerkan karya kreativitasnya.
Namun pekan mode ternyata bukan hanya menjadi ajang kreativitas di bidang fashion.
Namun secara industri kreatif, fashion memberikan kontribusi terbesar dari keseluruhan total nilai ekonomi industri kreatif.
Kita simak ulasannya dalam industri kreatif dalam Pekan Mode.
Kita lihat untuk angka ekspor industri fashion sendiri dari tahun 2012 hingga tahun 2015 ini dalam triliun rupiah.
Di tahun 2012 ekspor produk fashion Indonesia ini baru mencapai 54 triliun rupiah.
Sementara di tahun 2015 sudah mencapai 208 triliun rupiah.
Sehingga ada sekitar 4 kali lipat untuk nilai ekspor produk fashion dari tahun 2012 hingga tahun 2015.
Untuk negara-negara tujuan dari produk-produk fashion Indonesia yang paling besar adalah Amerika Serikat.
Ini sekitar 36.
Dan jika kita lihat untuk Indonesia Fashion Week sendiri, kita lihat bermula di tahun 2012 lalu.
Memamerkan 405 merek.
Atau senilai sebanyak 574 triliun.
Di tahun 2013 ada kenaikan merek-merek yang bergabung di Indonesia Fashion Week yaitu sebanyak 453 merek.
Sementara untuk nilai ekonomi fashion di tahun 2013 ini secara total mencapai 181 triliun rupiah dari total 15 subsektor ekonomi kreatif di 642 triliun rupiah.
Sementara di tahun 2013 lalu.
Industri fashion ini menyerap 3,8 juta tenaga kerja dari total 12 juta orang.
Yang bekerja di sektor ekonomi kreatif.
Kita bergeser ke tahun 2014 dengan jumlah merek yang juga terus berkembang.
Yang mengikuti Indonesia Fashion Week tahun 2014 ini sebanyak 512 merek.
Dengan transaksi di tahun 2014 ini terjadi sebanyak 35 miliar rupiah sepanjang Indonesia Fashion Week di tahun 2014.
Dengan penjualan di retail secara langsung karena memang tidak hanya penjualan di retail-retail UMKM.
Ini para masyarakat juga bisa memesan baju-baju yang diberikan oleh para model dan memang tidak langsung dibeli pada saat itu juga, namun juga bisa melakukan pemesanan.
Kemudian di tahun 2015 ini nilai transaksi bertambah sepanjang Indonesia Fashion Week.
Sebanyak 85 miliar rupiah dan juga jumlah merek yang ikut serta dalam Indonesia Fashion Week 2015 mencapai 747 merek.
Dan yang di tahun ini 2016 yang baru saja berakhir kemarin, ini jumlah merek yang bergabung memang turun cukup banyak menjadi hanya 487 merek saja.
Namun ditampilkan ini sebanyak 12.000 busana sepanjang Indonesia Fashion Week 2016 dengan ada 32 fashion show yang akan menampilkan 1.746 busana.
Target dari pengunjung sendiri.
Untuk tahun ini mencapai 120 ribu pengunjung dengan target nilai transaksi hanya menargetkan lebih dari 85 triliun rupiah yang terjadi pada tahun lalu.
Pelaku UKM yang difasilitasi oleh Kementerian Koperasi ini mengklaim meraih transaksi retail 260 juta rupiah saja sepanjang pagelaran Indonesia Fashion Week 2016 dan nilai transaksi bisnis hampir 1 miliar rupiah.
Dan jika kita melihat angka-angka yang terjadi dari dunia fashion ini, ternyata fashion tidak hanya indah untuk dilihat, namun juga indah untuk
Kantong pelaku industri fashion.